Pembenahan jembatan timbang terus dilakukan di Jawa Tengah, terutama agar disiplin untuk tidak menerapkan pungli.
Alih-alih menerapkan pungli, para petugas menegur para pelanggar dengan edukasi informasi penting. Pada 2014 lalu ada peristiwa yang menjadi
Publik ketika Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo marah-marah memergoki staf jembatan timbang di Subang.
Operasional jembatan timbang jauh lebih tertib. Semua jembatan timbang di Jawa Tengah serentak untuk disiplin meniadakan pungli.
Kasih Sarana dan Prasarana Balai Pengelola Transportasi Darat,
Wilayah 10 Jawa Tengah, Daerah Istimewa Yogyakarta, Joko Umboro mengaku.
Aksi Ganjar Pranowo di Jembatan Timbang Subah Batang pada 2014 menjadi momentum untuk meningkatkan pengawasan.
Di bawah kendali PPKB kami di wilayah Jawa Tengah DIY itu ada 10 PPKB operasional.
Kami terus melakukan upaya untuk pembinaan, upaya untuk monitoring terkait dengan kinerja teman-teman.
Sejauh ini teman-teman masih komplit dengan ketentuan aturan, masih mengikuti.
Sehingga apa yang dilakukan teman-teman terkait dengan penetapan tindak pelanggaran.
Pemberkasan pengajuan sidang itu kita kontrol melalui berkas pengajuan.
Sehingga monitoring bendel apa.
Namanya catatan pelanggaran lalu lintas.
Sama berkas pengajuan sidang itu masih linier.
Menurut Koordinator Satuan Pelayanan UPPKB Ajibarang,
Jembatan timbang ini setiap harinya menimbang sekitar 200 kendaraan.
Seorang sopir truk Wartim berusia 42 tahun mengaku tidak menemukan aksi pungli di sini.
Justru pelanggar diberi informasi penting agar lebih tertib.
Ada pungli enggak, Pak?
Alhamdulillah tidak ada.
Dan cukup baik.
Dan ini karena bukan penilangan, hanya pemberitahuan mengenai masa uji emisi harus dilaksanakan.
Itu aja. Biar lebih diingatkan lebih tertib ya.
Selain disiplin melarang pungli, jembatan timbang juga dibenahi dengan digitalisasi.
Alat timbangan digital mengukur muatan kendaraan, sementara para petugas mengecek surat-surat.
jangan lupa like subscribe dan share ya